Ya, Anda masih menyaksikan Breaking News Kompas TV. Tetapi harus ditambahkan
Terkait dengan sidang sengketa Pilpres.
Dan saat ini adalah giliran dari tim kuasa hukum.
Untuk membacakan petitum terkait dengan gugatan.
Yang telah diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Badan Pengawas Pemilihan Umum atau Bawaslu.
Mengeluarkan siaran pers yang intinya.
Menyatakan ada 19 masalah.
Pada pemungutan dan penghitungan suara.
Yang di antaranya terdiri dari.
Ada 37.466 tempat pemungutan suara.
Yang mengalami pembukaan pemungutan suara.
Di atas pukul 7 waktu setempat.
Ada 12.284 TPS.
Di mana alat bantu disabilitas netra tidak tersedia.
Ada 10.496 TPS.
Di mana logistik pemungutan suara tidak lengkap.
Ada 8.219 TPS.
Di mana pemilih khusus menggunakan hak pilihnya.
Tidak sesuai dengan domisili KTP elektronik.
Di mana terdapat surat suara tertukar.
Di mana KPPS tidak menjelaskan.
Tata cara pelaksanaan pemungutan dan penghitungan suara.
Ada 2.271 TPS.
Terjadi intimidasi kepada pemilih.
Dan atau penyelenggara pemilu di TPS.
Yang tidak saya kutip pada kesempatan ini.
Semua masalah yang dikemukakan oleh Bawaslu.
Di atas bukanlah masalah sepele.
Dan masalah itu akan lebih bertumpuk lagi.
Kita menambahkannya dengan masalah-masalah yang
Harus ditafsirkan sebagai pelanggaran.
Termasuk tim pemenangan pasangan calon presiden.
Kami sebagai pemohon mencatat ribuan pelanggaran pemilihan umum.
Ketidaknetralan aparat penegak hukum.
Atau ASN maupun kepala desa.
Adanya nepotisme yang dilakukan oleh.
Yang kemudian melahirkan abuse of power.
Guna memenangkan pasangan calon nomor urut 2.
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Yang pada akhirnya membuat Pilpres 2024.
Hanya menjadi aksi teatrikal belaka.
Rusak.
Memenangkan pasangan calon nomor urut 2.
Ketika semua pelanggaran tadi ditambah.
Maka akan terang benderang di mata kita semua.
Sepanjang sejarah pemilihan umum kita.
Magnitude pelanggaran yang begitu terstruktur.
Diadakannya pemungutan suara ulang.
Karena hanya hal inilah yang mampu.
Memulihkan kembali integritas pemilihan umum.
Di bumi tanah air Indonesia.
Apa yang menjadi pertaruhan dalam pilpres?